Kita mulai informasi pertama, jenazah pembalap muda Indonesia Afridza Munandar.
Telah dimakamkan pada Senin malam di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain isak tangis keluarga dan ribuan warga,
Pihak dari Honda Racing Team sempat Afriza bernaung juga hadir di rumah duka.
Isak tangis keluarga dan kerabat mengiringi pemakaman pembalap muda Indonesia.
Yang tewas di sirkuit Sepang, Malaysia, Afriza Munandar.
Proses pemakaman berjalan hikmat.
Ribuan warga juga ikut memakamkan jenazah pembalap 20 tahun ini pada Senin malam.
Sebelum dimakamkan, jenazah almarhum sempat disemayamkan di rumah duka.
Di Kelurahan Kersamenak, Kecamatan Kawalu, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Jenazah kemudian disolatkan di masjid terdekat.
Lalu dimakamkan di pemakaman keluarga pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Tampak perwakilan tim Honda Racing tempat Afriza bernaung hadir di rumah duka.
Pihak Honda menyerahkan helm yang digunakan Afrizal.
Saat kecelakaan di sirkuit Sepang, Malaysia kepada keluarga.
Helm yang diserahkan sudah dibubuhi tanda tangan para bintang.
Sebagai bentuk penghormatan terakhir.
Anaknya sangat baik, terus apalagi sama keluarga.
Dia emang bukan tulang punggung saja, tapi emang dia ini gimana ya, demi keluarga.
Juga demi negara. Dan yang jelas anak.
Anak yang baik lah.
Boleh dikatakan anak soleh.
Anak soleh dalam tanda kutip dia tuh jauh dari apa? Pergaulan bebas. Dari pergaulan bebas.
Sebelumnya, kedatangan jenazah Afriza Munandar pada Senin malam di rumah duka.
Disambut ribuan warga dan komunitas pecinta otomotif Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Keluarga yang sudah menanti kedatangan jenazah tak mampu membendung kesedihan.
Ketika peti pembawa jenazah tiba pukul 21.30.
Afriza Syahmunandar, pembalap muda Indonesia, meninggal setelah mengalami kecelakaan.
Di sirkuit Sepang, Malaysia pada Sabtu lalu.
Saat itu, Afriza tengah mengikuti seri ke-6 kompetisi balap Asian Talent Cup 2019.
Afriza memiliki rekor yang cukup mentereng di ATC Cup.
Pembalap kelahiran 1999 itu berhasil 4 kali podium.
Dan duduk di posisi ketiga klasemen sementara ATC Cup 2019.